Informasi selanjutnya, Baiq Nuril menjalani hari demi hari jelang pelaksanaan hukuman penjara dengan penuh kecemasan.
Mantan guru honorer SMA Negeri 7 Mataram, Nusa Tenggara Barat ini cemas akan meninggalkan ketiga anak dan suaminya.
Nuril dan anak bungsunya kemudian menulis surat terbuka kepada Presiden dan memohon dirinya untuk dibebaskan.
Pak Jokowi, jangan suruh ibu saya sekolah lagi dari Raffi.
Berharap mendapat keadilan, Baiq Nuril dan putra bungsunya menulis surat terbuka untuk Presiden Joko Widodo.
Dalam surat, putra Baik Nuril meminta kepada presiden agar ibunya tidak perlu sekolah lagi.
Sekolah adalah kata yang digunakan oleh.
Nuril untuk menjelaskan kepada anak-anaknya saat ia dihukum penjara selama 2 bulan terkait kasus ini.
Nuril sendiri juga mengirimkan surat terbuka kepada Presiden Joko Widodo.
Berharap dirinya bisa dibebaskan karena ia merasa tidak melakukan kesalahan.
Ya, memang betul saya memang ingin keadilan dan saya ingin bebas.
Dan yang paling kecil juga berharap ya saya tidak sekolah lagi.
Baik Nuril dan keluarganya berharap Presiden Jokowi menaruh perhatian terhadap kasusnya.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.